Usai melakukan Rakernas ke-16 Asosiasi Pemerintah Kota se-Indonesia atau APEKSI.
Menteri Pertahanan Prabowo Subianto melakukan pertemuan tertutup.
Dengan menantu Presiden Joko Widodo sekaligus Wali Kota Medan Bobby Nasution.
Pertemuan dilakukan di sebuah hotel di Makassar, Sulawesi Selatan pada Kamis sore.
Bobi langsung menyambut baca pres Gerindra itu di lobi hotel dan masuk menuju ruang pertemuan.
Pertemuan itu juga dihadiri oleh Gubernur Sulawesi Selatan Andi Sudirman Sulaiman.
Dan pertemuan ini berlangsung selama 30 menit.
Usai pertemuan, baik Prabowo maupun Bobi enggan membeberkan isi perbincangan mereka ke publik.
Prabowo juga membantah pertemuan itu terkait dengan Pilpres 2024.
Yang usung Wali Kota Medan, tiap kali saya ke Medan beliau yang tuan rumah, yang nyambut saya, yang ya biasalah.